Lagi jadi grup Asnulai.
Saya teh kenal sama kalian.
Baru aja sehari.
Gak bersama Adriana udah bikin aku galau.
Bikin aku pusing.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mudah-mudahan gak ada yang kelupaan.
Papa juga bisa kesiangan nih.
Kok mau sarapan malah baca buku?
Oh, Sri tahu.
Buku resep masak ya?
Nanti kalau udah selesai bacanya.
Sri juga pengen belajar masak.
Ini tuh buku pelajaran.
Soalnya kan boy masih ujian nasional.
Ya sekalian nungguin mama dan papa.
Dan boy rajin banget.
Semoga sukses ya Uyan.
Papa juga bisa telat nih.
Udah, tangkap aja.
Ini aja biar cepet.
Loh, Pa, Ma.
Makan bareng aja dulu.
Lagian kan Boy sekarang lagi gak puasa.
Mama udah telat.
Mama ada meeting sama klien.
Buru-buru amat mau masuk kerja.
Sarapan dulu atuh.
Masa cuma makan roti saja?
Kerja kan butuh tenaga juga.
Papa kan sekarang ini cuma staff biasa.
Jadi papa tuh harus absen, nggak boleh telat.
Bukan seperti kemarin-kemarin papa itu direktur.
Iya, mama juga.
Soalnya mama mau meeting sama klien.
Pagi banget, mah.
Sekarang mah kalau kliennya minta subuh.
Mama kan harus cari petty cash buat kantor.
Lagian biar buat bisa nyicil bayar utang ke Adriana kan?
Karena gara-gara Boy.
Papa sama mama harus kerja kayak gini.
Eh, bukan gara-gara kamu, Boy.
Bukan kan, Pa?
Kamu jangan merasa bersalah atas semua yang kejadian sekarang ini.
Karena ini semua juga gak lepas dari kesalahan papa dan mama.
Kamu sekarang pikirin aja sekolahan kamu.
Kamu konsentrasi, kamu kan lagi UN, ya kan?
Tuh, buktinya mama tahu ya sekarang kamu UN ya.
Mama doain ya Allah.
Semoga anakku si Boy yang ganteng ini bisa menyelesaikan UN nya dengan bagus.
Yuk, boy, papa duluan ya.
Ada ketinggalan nggak? Oh.
Udah ya, nggak ada ya?
Ya sudah, bibi ke belakang ya.
Yang banyak ya Den Boy.
Biar semangat pokoknya.
Kelihatannya bersemangat banget nih.
Mau ngedate pagi-pagi ya?
Ya enggak lah, gue mau ke kampus, tapi sama gebetan gue.
Enggak ketemu di jalan, karena kalau misalnya dia ke sini kan arah balik tuh.
Pasti macet lah kalau pagi-pagi kayak gini.
Apa sih? Kayak mama deh, rempong.
Masa pakai celana robek-robek?
Tau nih kayaknya mogok deh.
emang dimana pake ya

eh kapan kongsinya kan selalu dibawa
eh kapan kongsinya kan selalu dibawa
Kalau gitu saya bongkar aja deh.
Eh, terima bongkar nggak terima pasang.
Nah, udah, mendingan gini aja.
Mang Diman dorong motor ini ke bengkel.
Kinar bareng gue aja.
Ya bener baik.
Terus udah gitu, berapa-berapanya talangin dulu.
Ntar diganti kalau udah beres.
Eh, mau ke mana?
Oh, di minimarket depan.
Oh, sama lah, searah lah.
Teh Iya sedang sendirian.
Teh Iya suka sama surprise saya.
Kejutan saya.
Aku tahu aku ada di sini.
Itu siapa, ada laki-laki?
Ini Mas Hariman tunangan aku.
Teh Iya teh sudah tunangan?
ternyata sudah tunangan
Belok kiri dia.
Kenapa tuh ya Allah?
Gak ngasih tahu saya.
Kalau Teh Iya teh sudah tunangan. Aduh.
Sekarang teh kembali lagi.
Jadi grup Asrullah ya.
Hei bro, apa kabar?
Kabar saya teh lagi kurang baik, lagi galau.
Saya teh kenal sama kalian.
Masa lupa? Kita kan belum kenal.
Oh iya, saya mah tidak kenal sama kalian.
Eh bro, nyantai aja.
Gue lagi butuh duit nih.
Udah kasih aja.
Ah, ini mah kalian teh modus ya.
Kalian tuh mau malak saya?
Atuh lihat-lihat dulu kalau mau malak teh ya.
Muka saya teh muka tidak berduit.
Saya mah tidak punya duit atuh, Bro.
Belum tahu kita. Nah.
Dan saya mah tidak punya uang, tidak punya duit.
Kita ambil aja dompetnya, Bang.